Dan Olimpiade ajang olahraga internasional 4 tahunan segera terselenggara.
Negara dengan total atlet lebih dari 10.000 orang akan bertanding merebut kemenangan.
Selain kemenangan, para atlet pun dibanjiri pundi-pundi berlimpah.
Atlet terkaya di Olimpiade Rio. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bersama, kita langsung dari posisi kelima terlebih dahulu.
Biasanya kalau yang puncak kita simpan terlebih dahulu.
Kita mulai dari posisi 5 terkaya untuk Olimpiade Rio.
Kita lihat bersama yang berada pada posisi kelima saat ini kita lihat adalah Andy Murray.
Merupakan seorang yang lahir di Glasgow, Skotlandia pada tahun 80.
Dan seorang petani Skotlandia tentunya.
Sekarang ini Murray adalah petenis Britania Raya dengan ranking tunggal tertinggi.
sampai delapan belas agustus dua ribu tiga belas murray menempati
Murray menempati ranking 2 dunia.
Murray saat ini tampaknya sudah menjadi seorang ayah dan merupakan petenis Britania Raya.
Ataupun Inggris dengan ranking ganda tertinggi.
Murray dilatih oleh Brad Gilbert yang juga pernah melatih petenis Amerika Serikat Andy Roddick.
Murray berteman baik dengan pemain muda lainnya dari Serbia, Novak Djokovic.
Dan kita lihat yang berasal dari Inggris ini dengan cabang olahraga tenis saat ini sudah menumpuk kekayaan 85 juta dolar Amerika.
Atau senilai 1,1 triliun rupiah.
Dan selanjutnya kita ke posisi keempat.
Kita lihat pada posisi keempat dan ini menjadi satu-satunya dalam peringkat lima besar yang tidak berasal dari cabang olahraga tenis.
Ini adalah Kevin Durant.
Dan kali ini Kevin mendapatkan kekayaan ataupun bisa mengoleksi uang begitu banyak.
Juta dolar Amerika dan berasal dari Amerika Serikat.
Kalau 100 juta dolar Amerika itu kita konversi ke rupiah dengan posisi 13.

Kevin Durant, satu-satunya atlet basket yang tercatat menjadi atlet terkaya di Rio untuk Olimpiade Rio.
Selanjutnya kita lihat, Anda kenal mungkin dari tampangnya, Anda pernah lihat pastilah.
Beberapa berita lain saya ke sini.
Saya akan lihat bagaimana pada posisi ketiga kali ini masih lagi dari cabang olahraga tenis.
Kita lihat pada posisi ketiga adalah Rafael Nadal.
Dengan total kekayaan 125 juta dolar Amerika, dan kita lihat ini adalah berasal dari Amerika Serikat dengan cabang olahraga tenis.
Kita lihat untuk Rafael Nadal sendiri ini berasal dari Spanyol.
Oke, kita lihat untuk yang berasal dari Spanyol dengan total kekayaan kita lihat 125 juta dolar Amerika.
Oke, selanjutnya kita ke posisi kedua.
Untuk posisi kedua lagi-lagi tenis ya.
Saya ingat beberapa waktu yang lalu saya juga mempresentasikan hal yang sama sekitar tahun 2013.
Tapi yang berada pada posisi puncak selalu adalah, saya ingat dari cabang golf itu ada Tiger Woods.
Kali ini tampaknya setelah cedera, Tiger tidak lagi, Woods tidak lagi tercatat sebagai salah satu yang terkaya, tapi didominasi oleh dari olahraga tenis.
Kita ke posisi kedua adalah Novak Djokovic.
Dengan kekayaan 130 juta dolar Amerika dan saat ini berasal dari Serbia menariknya.
Itu kalau dirupiahkan 130 juta dolar Amerika itu ada sekitar 1,68 triliun rupiah.
Djokovic berhasil mencapai final Amerika Serikat Terbuka 2007, namun dikalahkan Roger Federer.
Pada tahun 2008 ia meraih gelar Grand Slam pertamanya dengan menjuarai Australia Terbuka dengan mengalahkan Jo Wilfried Tsonga.
Dan pada semifinal.
Tersebut, Djokovic mengalahkan sang juara bertahan dan tampaknya ini selalu saja ya menjadi rival terberatnya Federer.
Kemudian pada tahun 2011 ia melaju ke babak grand final kejuaraan Wimbledon setelah mengalahkan tadi Jo Wilfried Tsonga di babak semifinal.
Dan artinya ia menduduki peringkat pertama ATP berdasarkan peringkat tanggal 4 Juli 2011.
Dan merupakan pemain asal Serbia pertama yang menduduki peringkat tertinggi tersebut.
Pada posisi kedua atlet terkaya di Olimpiade Rio.
Saya pada posisi pertama dan wanita, yeay.
Perempuan ternyata sebagai atlet terkaya untuk Olimpiade Rio ya.
Di seluruh dunia.
Di seluruh dunia.
Jadi sudah mulai berdaya para perempuan-perempuan saat ini.
Serena Williams berada pada posisi pertama atlet terkaya tahun ini.
Kita lihat petenis putri Amerika Serikat ini lahir di Saginaw,
Amerika Serikat dan terjun ke dunia tenis profesional sejak September 1990.
Ia adalah pemain peringkat satu dunia saat ini.
Dan adalah petenis tertua yang pernah memegang gelar ini.
Dan Venus Williams juga merupakan salah satu juga rekannya dan saudara perempuannya.
Yang sama-sama berkarir di olahraga tenis.
Hingga 8 Juni 2015.
Ia telah memegang gelar ini selama 244 minggu.
Dan kita lihat berapa total kekayaannya ya.

Atau dia sendirian, perempuan sendirian bisa mendapatkan kekayaan 1,8 triliun rupiah.
Begitu banyak saat ini kita lihat untuk prestasi-prestasi dari atlet-atlet terkait tersebut.
Dan biasanya yang menarik adalah begitu sportivitas dari olahraga tersebut.
Biasanya dia akan beriringan.
Begitu ada prestasi, maka akan ada hadiah, maka akan ada pundi-pundi.
Akan ada kemudian iklan.
Tapi tergantung segmen olahraga masing-masing.
Ada olahraga misalnya untuk tenis atau basket dan lain sebagainya.
Tapi kemudian kan kita mungkin bertanya, mengapa tidak ada cabang olahraga sepak bola misalnya?
Sepak bola sendiri untuk Olimpiade memang dibatasi untuk U22.
Jadi yang berusia di atas 23 tahun biasanya tidak diperhitungkan lagi.
Menjadi atlet terkaya untuk Olimpiade.
Dan kemudian saat ini mereka sedang masa liburan ya.
Belum lagi mulai ada masa-masa pertandingan.
Namun yang pasti yang ingin saya tekankan.
Adalah ketika ada prestasi di dunia olahraga.
Maka akan terbuka peluang uang datang kepada Anda.